Penyebab yang membuat perasaan manusia tidak bisa move on.
Salah satunya ternyata adalah menyaksikan keindahan gerhana matahari.
Ribuan wisata menyerbu Pulau Belitung saat terjadi gerhana matahari total Rabu kemarin.
Dan sampai sekarang kita masih membicarakan gerhana matahari.
Ini termasuk saya, salah seorang pemburu gerhana matahari khususnya di Palembang.
Tapi agak mendung.
Nah, kita juga melihat aktivitas khususnya di Belitung ya.
Di mana rekan kita Silvano Hajid memiliki sebuah sedikit catatan ya mengenai pengalaman ini.
Dari 6.000 wisatawan asing dan dalam negeri yang ditargetkan, diperkirakan pengunjung yang datang ke Pulau Belitung itu mencapai 8.000 orang kemarin.
Hal ini ditandai oleh penuhnya kamar hotel dan homestay di Kabupaten Belitung.
Itu yang menyebabkan Desi tidak jadi ke Belitung, hanya bisa di Palembang.
Karena kehabisan hotel ya.
Rabu pagi ribuan orang memadati pantai Tanjung Kelayang.
Setelah itu aktivitas wisata seperti di pantai dan hotel mulai berangsur normal. Berapa lama lagi?
Kebanyakan pengunjung yang mendatangi Pulau Belitung.
Memang menanti momen gerhana matahari total ini.
Kebanyakan dari mereka itu setelah GMT langsung pulang.
Iya, jadi persentasenya bisa dibilang kalau untuk apa sih namanya, antara liburan dengan GMT itu bisa 70% sih, Pak.
Iya, beruntung ya bagi yang ke Belitung.
Dan bagi kebanyakan orang menyaksikan langsung gerhana matahari total mungkin pengalaman sekali seumur hidup.
Namun tidak bagi pemburu gerhana dari mancanegara yang mungkin juga kantongnya cukup tebal ya.
Sehingga bisa ke mana-mana untuk mengejar matahari.
Mereka ini memang pemburu gerhana profesional.
Mendatangi berbagai tempat di belahan dunia yang dilewati gerhana.
Dan telah menyaksikan gerhana secara langsung hingga belasan kali.
Semua orang terpana ketika langit tiba-tiba menjadi gelap.

Ada pemandangan indah berbentuk cincin di langit menghipnotis semua yang memandangnya.
Para peneliti ini rela datang dari jauh demi memburu fenomena alam yang terjadi 350 tahun sekali di satu tempat.
Each eclipse is actually a little bit different.
yang membuatnya menarik karena anda tidak tahu apa yang akan anda lihat

In winter in the United States.
Meski ini adalah pengalaman kesekian kalinya memburu gerhana, wanita asal Kanada ini tetap antusias.
Euforia yang sama juga terlihat pada turis asing lainnya.
Wow, well, it was great. It was my first one.
So yeah, first.
Arizona, but yeah, I really enjoyed it. It was.
saya suka ini sangat indah

Was amazing. It was a divine.

And then it is gone.
Berbeda dengan yang lainnya, Andre Kuipers, astronot Belanda yang pernah dua kali keluar angkasa, datang bersama keluarga.
Menurutnya, fenomena kosmos baik di bumi maupun di luar angkasa selalu mengesankan.
di depan anda melihat bahwa ada lebih banyak bukan hanya rata
During a total eclipse. Pengalaman menyaksikan gerhana matahari total memang sangat menyenangkan.
Tak heran para pemburu gerhana ini mencari tempat-tempat terbaik.
Baik untuk memburu gerhana di seluruh penjuru dunia hingga belasan kali. Roni Satria, Kota Palu, Sigi, Sulawesi Tengah. Ya, luar biasa.